Berbagai peristiwa dan gejolak politik belakangan ini begitu menyita perhatian dan menuai perdebatan.
Mulai dari perebutan suara kaum muslim, pelemahan rupiah dan pertemuan IMF Bank Dunia di Bali yang juga kontroversial.
Sampai hiruk pikuk drama telenovela ala Ratna Sarumpait seakan menyita panggung politik dalam beberapa waktu terakhir.
Seberapa sih sebenarnya punya dampak politik dari hiruk pikuk ini bagi tingkat elektoral para kandidat?
Kami akan mengulasnya malam hari ini bersama Muhammad Guntur Romli, juru bicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
Terima kasih Mas Guntur sudah datang.
Ada Bang Yandri Susanto, Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Prabowo dan Sandiaga Uno.
Terima kasih Bang Yandri sudah datang.
Ada Ikram Masloman, peneliti Lingkaran Survei Indonesia yang kita harus mintai pertanggungjawabannya terkait dengan hasil surveinya yang membedah banyak sekali isu belakangan ini.
Terima kasih Ikram sudah datang.
Saya mau buka dari surveyor dulu untuk.
Untuk memberikan bahan besar ya.
Tapi kita masih mencoba untuk mengeluarkan apa namanya detail mengenai bahan bahannya.
Tapi kalau kita lihat dari beberapa topik topik besar misalnya.
Ijtima Ulama, kemudian ada deklarasi NU kader Gus Dur gitu misalnya ya.
Dan NU struktural dan kultural katanya juga sudah terkonsolidasi.
Yang mendukung Jokowi Maruf, kemudian Istimewa Ulama tadi sudah.
Kemudian tren pelemahan rupiah, ada pertemuan IMF World Bank.
Sampai telenovela ala Ratna Sarumpait ini.
Anda lihat secara garis besar seberapa hiruk pikuk ini punya dampak bagi Bang Yandri dan Mas Guntur untuk cuci piring lebih banyak gitu masalah politik ini?
Ya, tentunya berdampak ya.
Kalau kita lihat, ini kan survei kita September.
Sebelumnya di Agustus begitu Pak Jokowi menggandeng Pak Maruf Amin.
Itu ada efek kejut ya.
Di mana segmen pemilih terpelajar, ya, pemilih minoritas ya kayak non muslim.
Banyak yang pindah ya ke Pak Prabowo Sandi ya. Oh gitu.
Namun tentu kita tahu bahwa kelompok terpelajar ini yang base-nya kecil ataupun kelompok non muslim ini mereka kan menuntut alternatif yang lebih konkret.
Mereka menurut tidak hanya tereksploitasi isu-isu identitas ya.
Mereka berharap ada program-program politik, apalagi di dalam alternatif ekonomi ya.
Mereka berharap ada alternatif program.
Namun dengan menguatnya istimewa ulama kedua.
Per hasil survei kami di bulan.
banyak yang happy banget
Alhamdulillah ya.
Berhasil survei kami September ini bahwa pemilih yang sebelumnya itu ke Prabowo balik kandang lagi ke Jokowi.
Karena pemilih non muslim berharap misalnya kayak kita lihat di sini.
Ada kejutan dari Ijtima Ulama.
Bahwa mereka tidak hanya berharap kelompok Prabowo Sandi tidak hanya mengeksploitasi, mengkapitalisasi politik identitas ya.
Namun juga ada tawaran program konkret di bidang ekonomi.
Yang tentu menjadi.
Hal yang mereka tunggu-tunggu ya.
Akhirnya kalau per hasil survei September.
Ada sentimen negatif istimewa ulama terhadap kelompok pemilih.
Boleh ditahan dulu, Ikram.
Kita tampilkan dulu yuk.
Apa namanya hasil dari Ijtima Ulama.
Hasil surveinya dari Lingkaran Survei Indonesia tentang Istimewa Ulama.
Ya, seperti mau ujian.
Nampaknya masih punya kendala lagi.
Jadi Anda lihat.
Pemilih Jokowi Maruf yang tadinya migrasi ke Prabowo Sandi.
Pasca istimewa ulama.
Justru kembali ke.
Kandangnya, kembali ke Jokowi Maruf.
Ada sentimen negatif di pemilih apa namanya?
Minoritas non muslim tadi ya.
Kemudian di kalangan pemilih terpelajar.
Namun mereka influencer yang baik.
Mereka bisa mempengaruhi segmen yang lain.
Namun catatannya mereka kritis ya.
Kalau tidak ada alternatif program.
Nah, itu mungkin dugaan kami bahwa.
Menjadi alasan kenapa.
Ada pergeseran suara.
Kita bicara momen per momen politik ya.
Supaya kita lebih enak diskusinya.
Kita bicara ijtima ulama dulu.
Siapa yang paling diuntungkan?
Siapa yang punya berkah?
Apa buah elektoral dari Ijtima Ulama kedua ini?
Kalau kita lihat di Istimewa Ulama ini ada kelompok yang datang ya.
Yaitu kalau di sini di segmen PA 21 ya.
Walaupun base-nya kecil.
Kalau lihat dari data ini.
Di segmen pemilih PA 212 ya.
Namun di pemilih Nahdlatul Ulama menurut data ini malah ada.
Kepada Pak Jokowi Maruf Amin ya.
Sedangkan ada sentimen penurunan walaupun kecil.
Sayangnya kita belum.
Contekan kita belum siap.
Oke, intinya apa intinya?
Kalau kita bicara mengenai pemilih konsolidasi kelompok muslim.
Anda lihat ujungnya sudah terkonsolidasi belum?
Antara kelompok-kelompok.
Aliran-aliran yang punya warna-warna.
Sudah terkonsolidasi, sudah ajek atau masih bisa bergeser-geser?
Saya pikir masih cair ya.
Misalnya kalau di pemilih NU di survei kami Agustus ya.
Sekarang dengan ada Istimewa kemudian terkonsolidasi pemilih NU.
Banyak hal yang belum terkapitalisasi ya.
Artinya polarisasi umat ya.
Yang kemudian digandang di sebelah oleh Ijtima Ulama.
Yang di sebelah lewat gerakan yang serupa.
Itu menciptakan polarisasi walaupun belum signifikan ya.
Menarik mengasosiasikan pemilih muslim full ke salah satu pasangan calon. Oke, saya.
Sudah ada apa belum?
Jangan sampai saya tertipu lagi.
Sudah? Bisa ditampilkan dulu?
Nah, ini dia.
Kali ini beneran, Bang.
Kadang-kadang janji tapi akhirnya berbohong juga.
Oke, ini hasil istimewa ulama kedua ya.
Jokowi Maruf Amin justru mengalami penurunan ya.
Saya mau minta komentarnya Bang Yandri dulu.
Ini hasil yang sudah sangat diperkirakan.
Bom elektoral dari Ijtima Ulama ini punya daya dukungan elektoral yang cukup baik gitu, Bang.

Siapa pun yang maju sebagai kandidat capres ya di Republik Indonesia ini, memang faktor suara umat Islam itu menjadi penentu.
Jadi memang tidak bisa dianggap remeh dan tidak bisa ditinggalkan.
Kalaupun misalkan ada salah satu partai bilang kami nggak butuh suara umat Islam, menurut saya itu kurang pas.
Ada tuh yang bilang begitu tuh?
Ya, di media banyak bisa di ini kan bisa dicari.
Nah, oleh karena itu kedua kandidat capres ini meyakinkan bahwa dia yang terbaik.
Itu saya kira bagus.
Biar nanti umat yang menilai.
Nah, tapi memang tidak bisa hanya sebatas jargon-jargon saja.
Nah, tentu kami mendekati umat itu dalam rangka juga meyakinkan bahwa kami bisa menawarkan solusi yang terbaik.
Seberapa yakin sih Bang Yandri Ijtima Ulama ini punya daya persuasi kepada para pemilih muslim yang tadi Anda katakan ceruknya luar biasa?
Bahkan mereka kan membuat posko dengan swadaya sendiri kan.
Jadi mereka cetak spanduk sendiri.
Dipasang di pesantren mereka sendiri.
Cetak kemudian pasang di rumah mereka sendiri.
Itu artinya sangat masif.
Dan itu bagi kami sebuah keberuntungan.
Artinya tanpa dimobilisasi secara langsung oleh tim sukses pusat maupun di daerah.
Tapi mereka secara sadar bahwa memang presiden harus berganti.
Dengan tentu kami tidak sekedar hanya mengganti presiden.
Nah, capres harus menawarkan program yang lebih menyentuh.
Misalkan masalah hari ini kalau kita lihat di bawah.
Bagaimana emak-emak itu misalkan.
Saya baru pulang dari dapil.
Saya tanya gimana Mak, masalah listrik Pak katanya. Nah, itu loh ya kan.
Atau gimana nih harga kalau dulu 100 ribu itu bisa banyak bawa barang-barang di pasar.
Sekarang sementara pendapat kami tidak bertambah.
Artinya kita juga nggak bisa serta merta bahwa mengatakan ijtima ulama itu menjadi faktor yang cukup signifikan.
Tetap kita harus iringi bahwa memang umat ini harus diberdayakan.
Umat ini tidak boleh dipinggirkan.
Umat ini harus sebagai pelaku usaha di negeri sendiri.
Jadi jualannya jualan hal-hal yang nyata.
umat kita ini kan banyak
Bukan masalah keagamaan.
Ladang kita banyak.
Kenapa sih hari ini misalkan semua bahan pangan kita itu hampir semua impor.
Kemudian beras impor.
Ya kan kata Pak Jokowi nggak perlu impor kan.
Nah, kenapa misalkan umat ini nggak diberdayakan?
Saya kira itu tawaran-tawaran kami yang akan kami lakukan.
Jadi penting kita meyakinkan bahwa kedua capres ini ya adu gagasan.
Jadi nggak takut kehilangan ada migrasi lagi kalau memang ini tidak di isu identitas.
Kalau dari Mas Ikram tadi kan kenapa dia bermigrasi?
Kan ini orangnya sangat cepat berubah.
Kalau nanti misalkan lihat Sandiaga Uno sebagai apa namanya yang bisa memberikan solusi terbaik untuk masalah ekonomi.
Saya kira orang-orang pintar ini akan berpikir gitu loh.
Mas Guntur, Anda lihatnya ini cukup mengancam nggak nih istimewa ulama dengan penggerusan nih?
Kalau Jokowi Maruf lumayan, Bang.

Jadi itu tidak.
Tidak berpengaruh ya.
Karena kalau kita lihat misalnya.
Seberapa besar sih bagi Anda kekuatan istimewa ulama dan kemudian persuasinya kepada elektoral umat?
saya kira tidak besar
Ini kan survei sudah membuktikan ya soal angka itu sendiri.
Jadi tidak terlalu menentukan.
Kemudian juga kami melihat masyarakat sudah cerdas.
Bahwa mana yang benar ulama atau hanya yang ulama-ulama.
Nah, kalau ini
Ini menurut Anda gimana? Ya itu, kemudian.
Kemudian ijtima ulama itu Nahdlatul Ulama itu kan.
Kita tahu Kiai Haji Ma'ruf Amin itu adalah Rois Am dari Nahdlatul Ulama 19.
Kemudian ketua umum dari Majelis Ulama Indonesia yang berdiri tahun 1974 atau 75 itu ya.
Bukan ulama yang menyebut ulama kalau mau pilpres.
Jadi masyarakat saya sudah tahu.
Jadi tidak perlu kami mengaku-ngaku sebagai ulama karena ini adalah ulama yang benar gitu kan.
Jangan kayak Pak Sandi.
Agustus disebut dengan Santri Posmo.
Bulan September sudah disebut dengan ulama.
Nah, itu kan.
Meskipun ada peningkatan, ini tidak mampu punya daya elektoral yang besar.
Kalau kita kembali kepada surveinya.
Kumpulan dari Indobarometer.
Bahwa 9 survei itu sudah mengunggulkan Pak Jokowi dengan Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Ditambah dengan survei yang kemarin adalah SMRC.
Kemudian kalau saya mau ngutip dari lingkaran survei Indonesia.
Denny JA mengatakan bahwa Pak Jokowi dengan Kiai Haji Ma'ruf itu sudah unggul di semua provinsi.
Jadi ini kembali bahwa kami tidak akan kena imbas dengan isu ulama, dengan istilah ulama.
Karena masyarakat sudah paham mana ulama yang benar, mana ulama-ulama.
Kita masih bicara identitas.
Ikram, kita geser lagi ke grafis berikutnya.
Kita geser ke contekan kedua.
Oke, ini mengenai NU nih.
Ya, kalau dari data ini ya, memang survei kami ini kan setelah apa namanya?
Ya, setelah penetapan ya.
Waktu itu kalau bicara dari NU belum terkonsolidasi ya.
Jadi ini mungkin angka bahwa sampai pada survei kami September bahwa ada terkonsolidasinya pemilih NU.
Sehingga kalau dilihat dari grafik, kita bisa bilang sangat signifikan ya.
Namun di Pak Prabowo Sandi juga ada.
26,1%. Jadi dua-duanya tetap kebagian ceruk NU ya. Tetap kebagian
Ini jadi hal yang serius nggak, Bang Yandri?
Saya kira kita tidak perlu membenturkan ada yang ulama benaran, ada yang ulama-ulama.
Saya kira itu perkataan yang kurang bijak ya.
Jadi kita harus menjaga situasi yang kondusif gitu loh kan.
Jangan menuduh itu yang ulama-ulama ini yang ulama.
Saya kira itu ini kritik saya kepada saudara saya Guntur.
Jadi biarlah rakyat tetap.
Saya setuju dengan beliau.
Biarlah rakyat yang menilai.
Tapi jangan antar kita ini malah diadu-adu.
Ini ulama-ulama, ini ulama beneran.
Kalau misalkan Pak Kiai Ma'ruf.
Beliau betul dari Banten, dari dapil saya.
Tapi kan orang sudah nggak terhitung ke rumah saya ulama-ulama Banten kan yang mendeklarasikan ke Pak Prabowo.
Artinya nggak jaminan juga.
Banyak juga tuh Bang Yandri ya.
Banyak juga, banyak sekali.
Saya sudah berapa kali deklarasi di rumah saya ulama-ulama.
Itu artinya, tapi itu bagi saya hormati Pak Ma'ruf Amin maju.
Sebagai ijtihad dia untuk mengabdi kepada bangsa.
Nah, persoalan siapa yang dipilih memang kita hormati.
Nah, oleh karena itu tadi saya bilang tadi.
Jangan membenturkan akar rumput dengan hal-hal yang tidak produktif.
Nah, oleh karena itu kami tetap meyakinkan bagaimana kalau di Banten itu saya bilang.
Saya kalau Pak Prabowo menang,
Bayangkan ada dua perusahaan besar di situ.
Isinya hampir Cina semua.
Dan saya langsung ke tempat itu.
Nah, kami tidak mau misalkan tenaga kerja Cina banyak sekali masuk.
Sementara orang yang di sekitar situ.
Itu hal-hal yang konkret yang kami tawarkan kan.
bagaimana tukang masaknya dari cina
Menjual identitas seperti yang dikhawatirkan.
Bagaimana semennya dari Cina?
Nah, itu yang kami ini apa namanya kami gali kepada masyarakat.
Artinya kita betul-betul ingin menawarkan solusi yang terbaik.
Karena bagaimanapun kalau solusi itu yang terbaik, berarti umat akan bahagia.
Kita akan minta komentar Mas Guntur, tapi ditahan dulu, lebih asik dijawabnya usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Sebenarnya saya janji ke Mas Guntur untuk komentar.
Tapi kita lanjutkan dulu biar cepat.
Mas Ikram, boleh ditampilkan lagi tadi kan kita melihat bagaimana basis NU apa namanya.
Oke, ini apa nih? NU ya masih tadi ya.
Kita geser ke survei yang lain.
Basis NU Jokowi Maruf menang, Prabowo Sandiaga.
Tapi nggak terlalu jauh nampaknya itu ya, Ikram.
Kemudian ini apa ini?
Dukungan Muslim ke Jokowi Maruf dan Prabowo Sandi naik sedikit.
Satu lagi, biar sekalian dikomentari.
Oke, namun dukungan non muslim ke Jokowi Maruf naik drastis justru.
Ini agak berbeda dari fenomena kejutan di awal survei Anda.
Pasca penentuan calon ya Ikram.
Apa yang bisa Anda jelaskan tentang dukungan muslim dan non muslim ini?
Ya, memang kalau dilihat data ini.
Memang Pak Jokowi Maruf Amin itu ada eskalasi dukungan ya.
Sebenarnya ini bisa terbaca dengan.
Kita tahu bersama sebelum penetapan itu ya.
Sinisme publik yang diciptakan oleh beberapa kelompok identitas.
Mencoba menjauhkan ya sentimen keagamaan Pak Jokowi ya.
Sehingga tentunya dengan adanya Pak Ma'ruf Amin.
Itu cukup terkanalisasi.
Bahwa orang yang sinisme publik.
Yang memiliki persepsi keagamaan terhadap Pak Jokowi.
Yang kurang signifikan itu terbantu dengan.
Termasuk juga memutus semua isu-isu keislaman.
Yang kemudian ditujukan ke Pak Jokowi ya.
Yang rebound ini kan justru pemilih non muslim.
Yang pada awalnya bermigrasi cukup banyak.
Meninggalkan Jokowi Maruf.
Sekarang sudah kembali ke kandang kata Anda ya.
Ini apa penjelasannya?
Ya, kalau non muslim kan memang.
Mereka menanti ya ketika Pak Jokowi mengangkat Pak Ma'ruf Amin.
Itu terbaca bahwa ada sentimen yang ikut juga ya.
Memainkan politik identitas ya.
Sebagai antitesa di kelompok Ijtima Ulama ya.
Kemudian ada efek kejut.
Kemudian para minoritas di non muslim.
Kemudian mendukung Pak Prabowo Sandi ya.
Namun yang mereka harapkan adalah.
Kalau di kelompok minoritas bahwa.
Mereka mengharapkan program konkret.
Yang kemudian tidak mengeksploitasi terus.
Isu-isu politik identitas. Ya.
Dengan menguatnya politik identitas.
Yang kemudian disuarakan lewat istimewa.
Dan seterusnya jalur-jalur Islam seperti itu.
Tentunya di non muslim ada resistensi ya.
Kemudian menjadikan, kalau lihat dari ini.
Ada pergeseran suara ya.
Balik kandang antara dari Pak Prabowo ke Jokowi.
Ini menandakan bahwa dalam beberapa bulan ke depan.
Politik identitas tidak akan di highlight.
Jadi topik utama kampanye kedua calon?
Target memperluas dukungan ya.
Termasuk kelompok minoritas ya.
Semestinya tensinya diturunkan.
Kemudian mengangkat isu-isu yang konkret.
Seperti kata Bang Yandri tadi.
Dan kalau ekonominya bagus lah umat juga yang benar.
Saya ingin menjawab dulu istilah Bang Yandri itu.
Saya minta memang kita berhenti bermain-main dengan istilah santri dan ulama.
Santri itu perjuangannya luar biasa.
Betul. Sebelum merdeka sudah ini.
Orang belasan mondok puluhan.
jangan sampai dikasihkan kesannya ke uno
atau ke satu orang
Jangan sampai dikasihkan ke Sandiaga Uno.
Yang lulusan SMP atau SMA Kristen gitu loh.
Ini jangan main-main.
Maksudnya saya tuh santri.
Jadi nggak terima kalau itu dipakai untuk istilah politisasi.

Yang kedua juga adalah istilah ulama.
Ulama itu bahaya juga.
Jadi kita berhadapan dengan Rois Am PBNU.
Ya, Kiai Haji Ma'ruf Amin dan Ketua Umum MUI gitu loh.
Jadi jangan lagi dilegitimasi dengan istimewa ulama.
Yang semuanya itu bilang.
Ini apa sih? Itu hanya politisasi istilah gitu loh.
Kalau memang mau bicara soal program ekonomi, ayo.
Kalau kami enggak.
Kami nggak mau istilah pakai istilah politisasi dan sebagainya.
Bagi kami sekarang istilah ulama itu sudah.
Masuk dalam pengambil kebijakan.
Itu yang paling penting bagi kami.
Nggak perlu lagi istilah ijtima dan sebagainya.
Karena itulah yang ke depan kami ingin.
Bahwa ulama dan umaro itu yang ke depan. Anda prediksi.
Politik identitas, keulamaan, keumatan ini.
Tetap akan menjadi narasi yang dijual nggak, Bang? Kalau menurut saya
Sebelah itu tetap mau memainkan isu-isu ini.
meskipun kami melihat ya
Sekali yang terjebak Pak Jokowi loh sebenarnya.
jelas sekali pak
Wapresnya sudah ulama sekali.
Iya, yang terjebak justru Pak Jokowi.
Dulu kan Pak Jokowi bilang.
Jangan campurkan agama dengan politik, ya kan.
Sekarang mereka sendiri yang.
Karena saking takutnya dengan suara umat Islam.
Diambil Pak Kiai Ma'ruf.
Tapi nggak apa-apa, itu kan bagian dari usaha gitu.
Tapi saya yakin umat di bawah itu tahu.
Mana yang benar-benar untuk umat, mana
Istimewa ulama pertama. Dan saya kira.
Itu pengen wapresnya ulama, ternyata bukan. Apa namanya?
Penilaian tersendiri.
Itu persoalan gitu.
Apalagi tuduhan misalnya di situ ulama-ulamaan.
Itu saya kira kurang bijak.
Nah, oleh karena itu sekali lagi.
Ketua Ijtima Ulama itu adalah mantan marketing.
Harus menjadi kegembiraan umat gitu loh. Gimana jadi ulama Anda?
Jadi umat jangan diadu.
ketua istimewa ulama itu bukan ulama
Jadi saya kira penting untuk memastikan bahwa.
Nah, karena kita harus meyakinkan bahwa umat harus diperhatikan.
Mau dihadapkan dengan Kiai Haji Ma'ruf Amin. Mas Guntur, kita mau
Kita mau tanya.
Memakai istilah-istilah keulamaan.
Keumatan ini yang kemudian diprediksi masih akan ada.
Mungkin 1 2 1 2.
Tapi tidak jadi highlight utama.
Seberapa punya dampak sih untuk mengikat para umat?
Yang punya daya elektoral besar sekali ini.
Ya, kalau lihat dari rentang sejarah,
Mengkapitalisasi isu agama itu cukup efektif ya.
Kita ingat dulu Masyumi diputuskan dalam Kongres Umat Muslim.
Sebagai kendaraan utama politik.
Akhirnya Masyumi juga dapat efek elektoral gitu ya.
Kalau saya pikir Istimewa Ulama ini mencoba menduplikasi kesuksesan.
Di pilkada yang lalu.
Pilkada DKI Jakarta kan. Yang
Kemudian Sudah berhasil itu kan?
Dulu memakai istilah itu ya, memakai kapitalisasi itu.
Memang nggak pakai.
Tapi kan secara ini kan terkonsolidasi kelompok-kelompok. Oh, iya.
Walaupun base-nya kecil.
Kelompok Istimewa Ulama PA.
Sejauh mana kapitalisasi agen-agen di dalam vote getternya ya.
Kalau dapat menyuarakan secara kencang.
Kalau sekarang udah kelihatan, Mas Ikram. Ya, saya pikir bisa
Jadi teman-teman di bawah itu tadi saya bilang.
Dengan swadaya ya.
Swadaya sendiri, cetak spanduk sendiri.
Rumahnya didirikan posko.
Pesantrennya didirikan posko.
Kemudian apa namanya warung-warung dijadikan posko.
Saya kira itu sangat masif sekarang.
Kalau itu dilihatnya.
Ini mungkin positif ya meningkatkan elektabilitas.
Namun di kelompok Pak Jokowi juga ada entitas yang sudah mapan ya.
Secara organisasi keagamaan seperti NU.
Organisasi keelitan atau sampai ke grassroots juga ini dampak?
Lihat dari data ya.
NU punya jangkar yang kuat di bawah ya.
Karena base orang yang merasa terasosiasi terhadap NU juga.
Struktural kultural ini ya.
Yang juga terkonsolidasi adalah sekarang para ekonom.
Pengalaman beberapa Mas Bram, saya mau tanya.
Dulu waktu itu Pak Hasyim Asy'ari juga NU loh. Ya kan?
Terus berapa kali lagi Pak Skup.
Salahuddin Wahid juga NU dulu.
Tapi nggak ada yang menang, gimana tuh?
Ini menggantikan saya jadi host, nggak apa-apa. Enggak, ini. Iya.
Sekalian nanya kan.
Pertanyaan publik ini.
Memang catatannya di soliditas kalau saya.
Memang terkadang kan NU juga sangat cair gitu ya.
Saya nggak tahu apakah NU di momen kali ini akan sama kayak momen.
Saya mau tanya ke Mas Guntur, itu penting nggak tuh?
Struktural kultural bisa nyambung gitu.
Harus melihat Kiai Haji Ma'ruf Amin adalah Rois Am.
Enggak, sudah mundur sekarang kan? Mundur, ya.
Itu yang waktu itu Kiai Haji Hasyim Muzadi.
Kemudian juga bukan Gus Solah.
Yang waktu itu tidak punya jabatan struktural di NU.
Jadi kita itu berhadapan dengan orang yang berbeda.
Yang kedua adalah.
Beliau juga adalah.
Meskipun nonaktif adalah ketua umum MUI.
Kemudian adalah bagaimana kalau tokoh NU itu melakukan konsolidasi.
Terhadap kiai-kiai yang ada di pesantren.
Khususnya yang di Jawa khususnya itu ya.
Hari Minggu atau hari Sabtu yang lalu.
Pak Sandi datang ke Sidogiri.
Pengasuhnya nggak mau ketemu.
Malah ke tempat yang lain.
Pengasuhnya ke tempat lain, anaknya di tempat
Ini contoh yang.
itu jangan juga terlalu didramatisi
Jangan juga terlalu didramatisir, ya kan? Itu ada acara lain karena.
Acaranya diundur gitu. Saya
Masa itu juga mau didramatisir?
Ya, oke. Ya, buktinya nggak mau ketemu, gitu aja kan.
Kalau tadi kita bicara konsolidasi.
Apa namanya para ulama dan juga para pemilih muslim.
Telah terjadi momen konsolidasi.
Siapa yang berkonsolidasi?
tunggu dulu mas guntur
Konsolidasinya beda.
Konsolidasi ekonom dan juga para gubernur.
Bank sentral dan juga.
Menteri Keuangan di seluruh dunia yang berkumpul di Bali saat ini.
Ini menjadi hal yang penting.
Kita akan membahas momen ini.
Terkait juga dengan pelemahan rupiah.
Yang juga sudah di capture oleh Lingkar Survei Indonesia.
Tapi usai jeda berikut ini.
supaya lebih enak
Kami akan segera kembali saat lagi.